Dua gerbong kereta kelas ekonomi Kertajaya jurusan Jakarta-Surabaya hangus terbakar di Stasiun Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kereta terbakar saat sedang langsir ke stasiun Tanjung Priok untuk mengambil air.
Namun tiba-tiba keluar api dari mesin genset di dalam gerbong.
Api baru bisa dipadamkan setelah 8 mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi.
Tidak ada korban jiwa, namun perjalanan kereta dari Stasiun Tanjung Priok ke Jakarta Kota terganggu.
Gerbong kereta api. Ini yang terbakar sekitar 3 gerbong kereta api.
Nah, ini kita terima berita sekitar jam 1 lewat 5. Jam 1 lewat 15 kita sudah sampai di TKP.
Api dari mana, Dan?
Nah, ini penyebabnya kita masih belum tahu gitu ya, masih kita selidiki dulu.
Informasinya dari mana gitu.
Pengerahan unit itu sekitar 8 unit semuanya.
Termasuk personil juga sekitar.